Bisa beli TV. Ya udah tuh Pi, nggak apa-apa. Yang penting sekarang Mimi tahu kalau kita berdua subur dan bisa punya momongan.
Kita udah tahu sama-sama subur, berarti kita tinggal banyakin usaha ya, Mi.
Si Pipi mah genit.
Udah berangkat, Mak.
Udah sarapan belum?
Katanya makan gorengan aja di warung Salim.
Gorengan mulu, ntar sakit loh.
Udah suruh ke sini, sarapan dulu.
Itu nasi goreng kenapa mau dibawa keluar juga?
Ya kan abang tadi udah bilang.
Tapi kata emak, abang jangan makan gorengan terus.
Mas sarapan juga?
Ah, abang gak usah sarapan.
Papa udah makan?
Gimana sih? Papa kan udah makan 2 piring.
Masa disuruh nambah?
Mama mau bikin papa tambah gede.
Boleh juga sih.
Kayak boneka beruang nih.
Ih, mama apa sih?
Babe mau ke mana?
Badan emak kok kayak ngilu-ngilu ya?
Emak masuk angin kali.
Malah dibilang masuk angin.
Iya kan biasanya masuk angin juga ngilu-ngilu, Mak.
Oh, seperti itu.
Mak kecapean kali ya?
Makanya mak kagak mau terima pesanan kue deh hari ini.
Mama ojak beliin obat.
Maunya buat apaan?
Niat amat sih.
Ada anu kecil gak, Bu?
Bapak yakin mau main futsal?
Bapak kan butuh olahraga, Bu.
Biar badan menjadi sehat.
Tapi yang ringan ringan saja, Pak.
Tapi teman-teman bapak maunya futsal.
Tapi Bapak jadi penjaga gawang saja ya.
Biar indah banyak lari.
Tapi Bapak kan pengen bikin gol juga.
Dulu waktu masih sekolah.
Bapak ini striker.
Tapi jangan sampai pingsan ya.
Kasian teman-teman Bapak kalau harus gotong Bapak.
Ngapa lo terak di sini?
Gua kagak bakal beli bubur lu.
Mi, Pipi minta maaf ya. Minta maaf kenapa tuh?
Pipi nggak bisa beli TV. Ya udah tuh Pi, nggak apa-apa. Yang penting sekarang.
Mimi tahu kalau kita berdua subur dan bisa punya momongan.
Kalau kita udah tahu sama-sama subur, berarti kita tinggal banyakin usaha ya.
Mami. Si Pipi mah genit. Pak Sofyan. Eh, Bang.
Ojak. Ngojek? Enggak, Bang Ojak, terima kasih. Saya kan bisa lewat Gang Senggol.
Iya. Ambil dua biji, mau ke mana? Oh, ini mau olahraga. Mau main futsal sama teman-teman.
Di kampus. Emang Pak Sofian masih kuat main futsal? Weh, masih dong Bang Ojak. Saya kan
Minum vitamin tulang untuk menambah kadar kalsium di dalam tulang supaya tulangnya.
Kuat. Vitamin tulang? Bisa buat ngilu-ngilu nggak ya, Pak? Bisa. Bisa meredakan ngilu sendi.
Buat orang tua seperti saya ini. Memangnya Bang Ojak badannya
Suka ngilu? Bukan buat saya, Pak, buat emak. Oh, kalau gitu beli vitamin tulangnya untuk orang tua aja.
Emangnya beda vitamin tulang buat orang tua sama buat anak-anak? Beda, Bang Ojak. Kalau untuk anak-anak,
Kadar kalsiumnya itu lebih tinggi. Sebab anak-anak itu tulangnya masih sanggup untuk meresap kadar
Kalsium yang lebih tinggi. Nah, kalau orang tua kadar kalsiumnya lebih rendah, tapi dibantu mineral lain.
Supaya daya serap tulangnya terhadap kalsium itu bekerja dengan baik.
Ih, si Pipih mah kebiasaan makan teh ke mana-mana.
Sengaja biar dibersihin sama Mimi.
Eleh, eleh, pagi-pagi beli sudah.
Ya udah, terusin lagi. Bapak mau mancing dulu ya.
Be, Surti pamit ya. Mau ke rumah Bu Nurmala.
Bikinin gua kopi manis dulu dah.
Jangan manis-manis, Be. Nanti kena gula. Gue pengen kopi manis, Sur. Biar hidup gue kagak pahit.
Pahit kenapa toh, Be? Nanya mulu lu ah. Udah sana bikinin gua kopi.
Bang, si Ani, Bang, baru aja pergi. Ke mana?
Makasih ya Bang Salim.
Nggak ada yang ngurus.
Akunya sibuk kerja terus.
Apa aja ada.
Baju, aksesoris, kayak kalung, gelang juga ada.
Oh, kalau gitu Bang Salim boleh beli kagak?
Boleh dong, masa enggak?